Matahari masih belum benar-benar muncul di ufuk timur.
Saat pasukan TNI Angkatan Laut di KRI Surabaya.
Harus kembali menurunkan sekoci.
Satu kapal siaga milik warga.
Yang membawa ibu kritis setelah melahirkan.
Dilaporkan mati mesin dan terpantau radar.
Mereka membutuhkan pertolongan segera.
Kita laksanakan pencarian dari jam pertama kita bergerak.
Dari titik kita menerima informasi.
Sampai dengan kita berhasil menemukan kurang lebih 4 jam.
Seorang ibu bernama Jayanti.
Tahun baru saja melahirkan di atas kapal siaga.
Yang juga berfungsi sebagai ambulans laut.
Milik desa setempat.
Kondisinya kritis, tak sadarkan diri karena pendarahan.
Namun malang, propeller atau baling-baling perahu siaga.
Yang seharusnya membawa Jayanti ke Sumenep.
Untuk mendapatkan pertolongan medis.
Justru mengalami kendala.
Jayanti, suami dan kerabatnya.
Satu dokter anestesi dan bidan yang mendampinginya.
Terombang-ambing berjam-jam di lautan lepas.
Kambing, pasiennya juga sempat kritis saat mesin mati itu.
Kami lakukan pertolongan, akhirnya bisa teratasi kira-kira pukul 1 malam.
Ismail, suami Jayanti, terduduk lemas melihat istri dan anaknya.
Berhasil dievakuasi ke atas sekoci.
Namun istrinya belum sadarkan diri.
Namun batinnya cukup merasa lega.
Setidaknya perjalanan menuju rumah sakit bisa dilanjutkan segera.
Pagi hari pukul 8, akhirnya ibu dan bayi bisa diantarkan.
Ke rumah sakit terdekat di Pulau Kangean.
Satu misi darurat menyelamatkan ibu kritis setelah melahirkan.
Sebuah tugas mulia dari garda terdepan di perairan Nusantara.
Satrio Adi, Robin Kitt, Sumenep, Jawa Timur.